Usai penangkapan Pegi, pihak kuasa hukum Pegi yaitu Sugianti Iriani.
Langsung mengajukan penangguhan penahanan karena banyak kejanggalan dalam penangkapan.
Namun permohonan itu tidak dikabulkan polisi.
Kini mereka berencana mengajukan pra-peradilan demi mendapatkan keadilan bagi Pegi sekeluarga.
Menurut Sugianti, kliennya tidak bersalah.
Pasalnya Pegi Setiawan bukanlah pria yang tinggal di Desa Banjarwangunan,
Seperti yang disangkakan Polda Jawa Barat.
Mau membantu menyelesaikan kasus Peggy karena mereka pun yakin Peggy tidak bersalah.
Mungkin kalau memang proses ini berlanjut, kita akan melakukan upaya hukum pra-peradilan.
Karena penangguhan penahanan kemarin kan tidak dikabulkan.
Mungkin upaya hukum yang lain ya mungkin pra peradilan yang akan kita lakukan.
Penjabat Gubernur Jawa Barat Bey Triadi Mahmudin.
Vina dan Rizky kepada Polda Jawa Barat.
Ia juga menghormati berbagai langkah pengungkapan yang dilakukan polisi.
Agar bertindak adil untuk menyelesaikan kasus ini agar terungkap jelas.
Pertama itu kan masalah hukum.
Kami percaya pada Polda Jabar, Pak Kapolda dan jajaran.
Akan bekerja secara profesional.
Dan saya pikir akan.
Kembali kita percayakan kepada Polda untuk masalah ini.
Kami percaya bahwa Polda Jabar akan sangat profesional.
Dalam mengatasi hal ini, kasus ini.